Kita ke Nusa Tenggara Barat.
Bupati Lombok Barat mempertimbangkan.
Status kejadian luar biasa kasus malaria.
Di kalangan pengungsi gempa.
Di Kecamatan Gunung Sari, Kabupaten Lombok Barat.
Sementara itu warga sangat berharap.
Penambahan kelambu untuk mencegah.
Penularan malaria lewat nyamuk.
Bupati Lombok Barat hari Minggu siang.
Menyatakan korban yang terserang.
Wabah malaria di Kecamatan Gunung Sari.
Kabupaten Lombok Barat terus meningkat.
Hingga saat ini korban telah mencapai 100.
Pemerintah Kabupaten Lombok Barat.
Sedang mengkaji untuk menetapkan.
Status kejadian luar biasa dalam kasus malaria ini.
Saat ini jumlah korban telah mencapai
Dua kali lipat lebih dibandingkan.
Serangan serupa tahun 2017 lalu.
Sekarang posisinya 100.

Dua desa binaan puskesmas.
Dua-duanya memang di satu kecamatan.
Meminta Pak Kadis Kesehatan.
Wabah malaria ini sebagai KLB.
Kejadian luar biasa.
Jadi sisi persyaratan sebenarnya sudah.
Memenuhi. Itu ada
Persyaratannya. Kalau tiga.
Terpenuhi dari 5 itu udah bisa.
Ditetapkan sebagai KLB.
Warga di Desa Bukit Tinggi, Kecamatan Gunung Sari,
Kabupaten Lombok Barat berharap.
Bantuan kelambu diperbanyak.
Baru 35 kelambu yang diberikan kepada
Warga pengungsi gempa di tempat tersebut.
Padahal ada 800 lebih.
Kepala keluarga dengan
Kelambu itu dia terbatas.
kemarin kan hanya dibawa hanya tiga puluh lima
Kebutuhan keluarga kan sudah banyak nanti.
Kebutuhannya. Nah, ini akan dipersiapkan.
Kemarin saya secara langsung.
Itu masih dikontak ke Jawa.
Di Jawa juga kosong, dan ini kemarin.
Juga balikan apa namanya kelambu ini.
Dari sisa dari Lombok Utara.
Dari KLU, yaitu sisanya.
Hanya satu karung, kalau tidak salah.
Dan itu pun dibagi-bagi.
Ke semua dusun yang ada.
Di Batuk Mali ini.
Kalau jumlah warga saya.
81 KK. Jadi jumlah
Pengungsian kemarin kita pasca gempa itu
Kondisi warga yang masih
Tinggal di tenda-tenda pengungsian.
Memang masih sangat memprihatinkan. Nah, itu makanya inilah.
Tenda dengan terpal seadanya.
Dan sejumlah warga harus tidur.
Di dekat kandang ternak mereka. Nggak banyak tergigit, masih kecil.
Yang membuat kondisinya menjadi lebih mudah terserang.
Berbagai macam penyakit. Memberikan kelambu ini.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat.